Masih mengenai memasak, karena teknologi saat ini memang mulai menyentuh juga dunia kuliner.
Pengembang aplikasi lokal mulai menciptakan platform situs berbagai resep masakan.
Hingga pesan antar bahan makanan siap masak secara online.
Ya, bila Anda mencari ide untuk menu apa yang disajikan,
Mungkin beberapa penyedia makanan daring berikut ini dapat membantu Anda. Apakah Anda suka mencari resep masakan melalui
Ia menggunakan platform resep masakan bernama Cookpad. Ada menu search, kita tinggal klik aja menu apa yang ingin kita cari dan gimana dengan cara memasaknya gitu. Sebagai pendiri Cookpad, Sugianto memiliki misi menyebarkan semangat memasak dengan mempertahankan keanekaragaman masakan. Satu, ini contohnya tulis resep. Ini sudah. Digitalisasi resep masakan menjadi salah satu cara. Cookpad.
Selain mencari resep, para pengguna juga bisa mengunggah resep masakan lengkap dengan fotonya.
Jika Twitter memiliki fitur retweet, Cookpad memiliki fitur recook untuk memberikan notifikasi.
Jika resep yang kita unggah sukses digunakan dan bermanfaat bagi orang lain.
Penggunanya sendiri nih, dulu kan namanya Dapur Masak ya. Sekarang switch setelah diakuisisi sama Cookpad nih.
Jadi Cookpad penggunanya sendiri seperti apa sih sekarang? Jumlahnya berapa? Visitornya berapa?
Kita sudah hampir 4,5 juta unique visitor per bulannya. Dan
Kalau dilihat dari jumlah masakan yang dibagikan, itu hampir 40.000 masakan.
Meski berguna dalam mencari resep masakan di dapur, hingga kini Cookpad masih belum menemukan model bisnis.
Sehingga saat ini belum menghasilkan uang.
Hal ini menimbulkan pertanyaan, berapa lama Cookpad dapat bertahan di industri ini?
Berbeda dengan Cookpad, Black Garlic menyediakan bahan makanan untuk dimasak dan dipesan secara online.
Bekerja sama dengan ahli kuliner William Wongso.
Michael menciptakan Black Garlic dengan sistem online kepada penggunanya saat memilih menu siap masak.
Setelah dipesan tadi bentuknya seperti kardus ini ya, Mas Michael.
Kita lihat isinya ada tata cara masaknya. Seperti ini aja ya, Lego ya.
Kita tinggal susun-susunin aja ya.
Ada angka-angkanya, kode-kodenya semua.
PA3, ada brokoli, ada ifuminya.
Dan masukkan brokoli.
Setelah kita masak tadi hampir 15 menit, ini udah jadi.
Seperti Anda lihat, Ifumi.
Sangat simpel seperti bermain Lego, kita udah ada susunannya sendiri.
Seperti memasak mie instan.
Lebih simpel ya, Mas.
Udah jadi.
Benar-benar 15 menit.
Pakai nasi putih apa enggak sih?
Bakmi aja langsung, langsung.
Meski sudah berjalan, masalah kesegaran bahan makanan dan sistem logistik.
Menjadi pekerjaan rumah bagi Black Garlic agar bisa terus berkembang.
Belum lagi murahnya makanan siap saji di Jakarta.
Membuat pengguna berpikir dua kali untuk membuka laptop.
Dan melakukan pemesanan.
Radina Nata Prawira, Jakarta.